Tahun ini penyanyi Lala Karmela kembali menyapa penikmat musik tanah air.
Dengan nuansa musik era 80.
Jika biasanya Lala menulis lirik berbahasa Inggris,
Album ini menantangnya untuk lebih banyak bereksplorasi menulis lirik lagu berbahasa Indonesia.
Single keduanya, Jingga, dipilih sutradara Angga Sasongko.
Dia denger lagu Jingga dan dia nanya.
Di balik lagu Jingga tuh ceritanya apa waktu itu.
Dan aku bilang emang ini lagu cinta yang nggak hanya cinta secara cewek sama cowok aja.
Tapi ceritanya ini lebih kayak tentang cinta secara universal.
Dan waktu itu kan juga filmnya kan tentang cinta seorang ibu kepada anaknya.
Berbeda dengan tiga album sebelumnya yang banyak didominasi gitar akustik.
Kali ini, lagu-lagu Lala terdengar lebih ceria dengan suara instrumen keyboard.
Menyeberangi pelangi menuju hari yang pantas dinanti.
kriya putri jakarta
Jakarta.